Satuan Reserse Narkoba Polres Jakarta Selatan.
Senin siang menggelar barang bukti hasil sitaan dari rumah Gatot Brajamusti di Jakarta Selatan.
Selain menemukan alat hisap sabu dan jarum suntik,
Polisi juga menyita obat dan alat bantu untuk keperluan khusus.
Inilah sejumlah barang bukti berupa aluminium foil, jarum suntik, bong,
Timbangan digital, botol bekas infus.
Serta alat bantu untuk keperluan khusus yang disita di rumah Gatot Brajamusti.
Di Jalan Pinang Hijau, nomor 6 Pondok Pinang, Jakarta Selatan.
Selain itu, petugas juga mengamankan satu paket kristal yang sebelumnya diduga sabu dan dua butir pil.
Namun setelah dilakukan uji laboratorium, kedua barang tersebut negatif narkotika.
Penggeledahan ini dilakukan atas laporan dari Piket Reskrim Polres Jakarta Selatan dan Resmob Polda Metro Jaya.
Selain barang bukti tersebut, petugas juga menyita dua pucuk senjata api.
Dan satwa langka harimau.